Ini ada sekitar di bawah 90 kabupaten yang berstatus zona hijau.
Dari yang zona hijau pun ini yang boleh diperkenankan kalau Pemdanya setuju.
Boleh diperkenankan untuk melakukan pembelajaran tatap muka.
Kita mulai dengan SMP, level SMP ke atas dulu.
Itu pun dengan protokol masa transisi di mana kapasitas perharinya itu dalam kelas dikurangi secara dramatis.
Itulah cuplikan konferensi pers yang disampaikan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Di akun YouTube Kemendikbud Senin 15 Juni 2019.
Berdasarkan surat keputusan bersama empat menteri,
Pemerintah memutuskan tahun ajaran baru 2020-2021 tetap akan dimulai pada Juli nanti.
Namun, proses belajar tatap muka hanya dilakukan di zona hijau.
Saat ini hanya 6% peserta didik di Indonesia yang berada di zona hijau.
Persen sisanya berada di zona merah.
Kuning, dan oranye.
Peserta didik zona hijau dapat memulai pembelajaran tatap muka secara bertahap.
Sementara sekolah dan madrasah berasrama pada zona hijau dilarang membuka asrama.
Dan melakukan pembelajaran tatap muka selama masa transisi atau pada 2 bulan pertama.
Jika terdapat kasus positif di sekolah,
Otomatis Puskesmas dan Dinas Kesehatan Kabupaten Kota akan berkoordinasi.
Untuk mencegah tidak terjadi penularan.
Aktivitas sekolah pun dihentikan.
Menanggapi keputusan tersebut, orang tua siswa angkat bicara.
Salah satunya orang tua M. Kibar Fikar, siswa SDIT Nur Hikmah Bekasi.
Sepanjang belajar di rumah, orang tua dituntut memiliki pengetahuan lebih.
Termasuk memperbarui informasi terkait kebijakan pemerintah.
Mendengar informasi dari Pak Menteri.
Akan ada banyak hal-hal yang harus diikuti.
Protokol kesehatan, dan lain sebagainya.
Saya sih berharap bahwa penentuan zona hijaunya.
Sehingga kalaupun sekolah di wilayah tempat kami berada itu sudah diputuskan.
Untuk boleh kembali bersekolah di sekolah.
Maka harus informasinya harus jelas.
Kemudian protokol kesehatannya pun juga harus benar-benar dipatuhi.
Yang paling penting adalah keputusan dari orang tua.
Karena orang tua diberikan kewenangan untuk memberikan persetujuan iya atau tidaknya.
Anak-anak kembali ke sekolah.
Demikian juga dengan Hayu Mahabas, orang tua siswa yang tinggal di Depok, Jawa Barat.
Menjadi ibu bagi tiga anak yang duduk di bangku SD, TK, dan kelompok bermain.
Mengharuskannya tetap berfokus mendampingi pendidikan anak-anak di rumah maupun di sekolah.
Jadi ya sejauh ini sih kerjasama antara orang tua dan sekolah cukup berimbang.
Sekolah memberikan pelajaran yang mudah untuk anak-anak.
Tapi tetap tidak tertinggal materi.
Orang tua juga tetap bisa membantu anak-anak untuk bisa mengejar.
Mereka mengajar pelajaran yang sesuai dengan apa yang diberikan sekolah.
Sejak pandemi, sistem pembelajaran jarak jauh atau belajar daring dilakukan dengan memanfaatkan teknologi.
Untuk interaksi antara siswa dan guru.
Tim Liputan CNN Indonesia.